Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut mengenai longsor yang terjadi di Natuna,
Sudah melalui sambungan telepon bersama kami ada jurnalis Transmedia Arpandi.
Arpandi, selamat malam.
Arpandi, hingga sore ini berapa jumlah pasti korban tewas yang sudah ditemukan?
Kemudian jumlah korban yang masih hilang?
Ya, baik, saat ini saya melaporkan di lokasi tempat pengungsian warga yang terdampak longsor.
Di Pulau Serasan, Natuna, Kepulauan Riau.
Hingga sore ini, itu ada 3 penambahan korban lagi yang ditemukan.
Sesuai informasi yang saya dapatkan di lapangan.
Nah, jadi per hari Kamis ini sampai jam 5 sore itu total korban yang sudah ditemukan.
Sekitar 12 orang.
Jadi apabila ditotalkan dari hari sebelumnya itu sudah 33 orang.
Dari total korban hilang 54 orang. Demikian.
Lantas bagaimana dengan korban yang masih dicari sampai saat ini?
Bagaimana kendala dalam pencarian korban yang hilang ini, Arpandi?
Ya, pencarian sementara waktu dihentikan karena kondisi di lapangan sudah gelap.
Cuaca pun agak berangin.
Dan memang tim Satgas tidak memutuskan untuk pencarian di malam hari.
Karena beresiko bagi mereka.
Pencarian akan dilanjutkan kembali besok Jumat pagi sampai sore.
Arpandi, bagaimana dengan cuaca hari ini?
Apakah juga menyulitkan pencarian para korban hilang di wilayah Natuna?
Iya, kondisi cuaca hari ini cukup bagus ya.
Dan ada beberapa waktu sempat panas tadi.
Saya tadi ke lapangan melihat kondisi kadang panas dan kadang sedikit gelap.
Tetapi tidak menjadi kendala bagi tim SAR gabungan dalam melakukan pencarian.
Di lapangan sendiri itu ada dua alat berat yang dikerahkan untuk melakukan pencarian.
Pencarian difokuskan di satu titik.
Di mana titik itu dimungkinkan banyak korban tertimbun dari tanah longsor.
Karena di situ warga sedang bergotong royong pasca banjir 4 Maret kemarin.
Arpandi, kemudian rencana pencarian akan dilakukan sampai kapan?
Mengingat kita ketahui masa tanggap darurat akan berakhir.
Iya, karena tanggap darurat yang ditetapkan tim Satgas.
Darurat 7 hari ke depan.
Tetapi pencarian kan masih ada sejumlah korban.
Sampai hari ini sekitar 21 korban belum ditemukan.
Masih terus dilakukan.
Walaupun masa tanggap itu ditetapkan 7 hari.
Tetapi apabila 7 hari, selama 7 hari itu masih ada korban yang belum ditemukan.
Informasi yang saya dapatkan dari Bupati Natuna.
Beliau selaku ketua Satgas.
Tim pencarian menyatakan bahwa pencarian akan terus dilakukan sampai total semua korban ditemukan.
Bagaimana dengan kondisi warga saat ini di pengungsian?
Apa kebutuhan mereka yang mungkin belum bisa tersampaikan langsung kepada mereka?
Saya sempat berbincang-bincang cukup panjang dari tadi sore sama korban pengungsian yang ada di pos lintas.
Batas negara Pulau Serasan ini, mereka saat ini masih trauma, tidak mau.
Kembali lagi ke rumah mereka.
Tidak mau lagi kembali ke desa yang terdampak longsor.
Yang terkena longsor di Pangkalan.
Mereka menyatakan cukup trauma.
Masih mengingat kejadian-kejadian longsor pas hari Senin tanggal 6 Maret kemarin.
Sementara untuk logistik.
Sembako, terus perlengkapan-perlengkapan lain, saya sempat menanyakan apakah mencukupi.
Kata mereka cukup, sangat cukup.
Baik itu sembako, makanan, minuman, terus obat-obatan.
Karena di tempat pengungsian itu ada warga yang mengalami luka-luka dan sakit begitu.
Baik, kita tunggu bagaimana update selanjutnya dari pencarian korban longsor di Natuna.
Sampai saat ini, sampai dengan malam ini, 33 orang sudah dinyatakan ditemukan dan meninggal dunia.
Terima kasih banyak Arpandi, jurnalis Transmedia dari Natuna, Kepulauan Riau.
Dan CNN Indonesia Connected masih akan kembali untuk Anda. Tetaplah bersama kami.